Aku nggak mau tahu. Mau lapar kek, mau belum makan kek, itu bukan urusan aku.
Anak cacat seperti kamu itu nggak pantas dikasihani.
Maaf, Bu. Anak saya bukan anak terkutuk.
Dia tidak pernah minta dilahirkan dengan keadaan seperti ini, Bu.
Anak saya pantas untuk hidup.
Saya ke sini kan cuma mau beli bubur bayi. Kalian tahu nggak kenapa anaknya si Subur sama si Neneng itu mirip ikan mas? Nggak tahu, nggak tahu kita. Nggak tahu. Itu karena kutukan. Kutukan? Hah? Kutukan eh. Iya, itu karena sumpah serapahnya si Subur.
Tidak ada anak di dunia ini yang lahir dalam keadaan terkutuk.
Semua anak yang dilahirkan ke dunia ini dalam keadaan suci.
Jadi saya mohon, ibu-ibu jangan menganggap apa yang terjadi pada keluarganya Pak Subur itu satu kutukan.
Semuanya itu adalah cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita juga kan tidak tahu apa yang terjadi pada ibu-ibu selanjutnya.
Semuanya rahasia Allah, Bu.
Ada apa, Bu Tari?
Enggak ada apa-apa kok.
Ya udah kalau begitu saya permisi dulu ya.
Saya mau mengajar ngaji di kampung sebelah.
Bu, Bapak mau cari kerja dulu.
Sebentar lagi juga saya mau ke warung, mau cari bubur buat Bayu.
Pak, anaknya kayaknya pengen dicium.
Belum punya anak. Asalkan ibu-ibu tahu ya, kutukan itu.
Memangnya anak ibu-ibu mau apa kena kutukan kayak anaknya si
Jangan mendekat, berhenti! Kenapa, Bu? Kita nggak mau kena kutukan kayak anak kamu itu.
Pergi sana, pergi.
Jangan tularkan anak kami. Pergi.
Baik, Bu. Saya akan pergi.
Tapi saya mau beli bubur bayi dulu untuk anak saya.
Dia belum makan, Bu.
Aku nggak mau tahu.
Mau lapar kek, mau belum makan kek, itu bukan urusan aku.
Anak cacat seperti kamu itu nggak pantas dikasihani.
Anak saya bukan anak terkutuk.
Dia tidak pernah minta dilahirkan dengan keadaan seperti ini, Bu.
Anak saya pantas untuk hidup.
Saya ke sini kan cuma mau beli bubur bayi untuk anak saya makan.
Jangan banyak omong kamu ya.
Jangan, Bu, jangan, Bu.
Jangan nongol lagi lo ke sini.
Ibu, jangan.
Kasih aja bubur yang dia minta daripada si Neneng makin mendekati kita.
Cepet, kasih aja buburnya.
Nih bubur yang kamu minta.
Pergi sana.
Maafin Ibu.
Ternak pada mati. Ternak.
Pada mati, ternak pada.
Woi.
Apa? Semua ternakku mati.
Kurang ajar, siapa yang melakukan ini?
Kamu apain ternak-ternakku, ha?
Semua ternak-ternakku mati pasti gara-gara kamu.
Kamu memang pembawa sial.
Astagfirullahaladzim.
Kenapa perasaanku jadi gak enak?
Mudah-mudahan tidak terjadi sesuatu sama suamiku.
kamu jangan agak dong
Cup, cup, cup, cup, cup, cup, cup.
Bayu, kamu kenapa sih, Nak?
Aku rebel terus dari tadi.
Ya Allah, Bapak. Bapak kenapa, Pak?
Ya Allah, Bapak. Bapak ini kenapa sih, Pak?
Jauhkan bayi terkutuk itu dariku.
Karena bayi terkutuk itu telah membuat hidupku menderita.
Pak, aku mohon, Pak.
Tolong terima.
Kehadiran anak ini, Pak.
Pak, aku ini ya, Pak.
Kasihan, coba Bapak lihat ini, Pak.
Pak, akui anak ini, Pak.
Kamu bilang anak terkutuk ini anakku.
Kubur anak ini hidup-hidup.
Usir aja kabur.
Usir dari kampung kita. Usir dari kampung. Keluar kamu semua. Usir dari kampung.

Ayo. Usir keluarga terkutuk itu. Usir semua ini.
Pergi dari kampung ini. Pergi dari kampung ini. Pergi. Pergi. Pergi. Bapak. Kampung kita. Ngapain ini?
Pergi kamu sekarang juga. Ayo, ayo.
Cepat, ngapain di sini terus? Cepat pergi dari sini. Ayo pergi. Ayo.
ayo cepat pergi dari sini
pergi dari kampung ini
Usir anak terbuka itu.
Anak ini adalah anakku.
Siapa pun di antara kalian yang mau mengganggu dia harus membunuh aku terlebih dahulu.
Ayo bunuh aku, bunuh! Kenapa diam?
Kenapa diam? Kau.
Kamu mau mengganggu anakku?
Ayo bunuh aku, bunuh.
Kamu, ayo bunuh aku. Kenapa dia
Kenapa kalian diam aja, kenapa? Ayo bunuh dasar semua yang
Bunuh kalau berani bunuh aku. Bunuh.
Dasar pengecut kalian semua, pengecut!
Jadi ini yang kamu mau?
Pergi.
Mari, Bu. Kalian tahu?
Kalian telah melakukan perbuatan anarki.
Kalian bisa ditangkap.